Kok diajak ngomong malah pergi?
Asal lu tahu aja ya.
Kemarin itu gue sama sekali gak bermaksud buat nolongin lu.
Kamu itu udah nyelamatin nyawa aku.
Tapi kamu gak pernah mau ngungkit-ngungkit masalah itu.
Itu yang bikin aku tambah terharu.
Sekarang gue lagi sibuk.
Jadi gue harus pergi.
Mungkin peristiwa itu nggak berarti apa-apa.
Tapi buat aku,
Kamu itu adalah penyelamat aku.
Kayak sama gue. Ya.
Gak mungkin lah. Kenapa? Ya sama gue lah, sukanya ganjen kayak lo. Iya, sama.
Ngalah jadi ah. Ya apaan sih? Udah, hadapin aja kali kenyataan. Guys, kalian sekarang percaya kan sama cinta sejati?
Ngapain sih lo diem aja senyum-senyum kayak gitu?
Eh, lo kok dari tadi senyum-senyum sendiri aja sih?
Ah, gue tahu nih.
Pasti lo masih mikirin cowok yang tadi itu kan?
Lo semua lihat kan?
Dia itu tadinya udah ninggalin gue.
Tapi dia balik lagi untuk nyelamatin gue.
Udah jelas-jelas cowok itu cowok yang gue cari.
Dia tuh rela ngorbanin nyawanya buat gue.
Tapi kan lo kan gak kenal siapa dia.
Iya, mukanya dingin gitu.
Kalau tiba-tiba dia pembunuh bayaran gimana?
Kalau ternyata kantongnya pas-pasan gimana?
Ntar siapa yang bayarin salon lo, spa lo, belanja lo, gitu-gitu.
Lo kan tahu sendiri, Rel.
Lo tuh udah kebiasaan hidup enak.
Gue nggak peduli.
Pokoknya dia itu cowok yang gue cari.
Cowok satu banding 1 jutanya gue.
Sebenarnya gue cuma pengen ngetes lo doang kok.
Kok diem aja sih dari tadi?
Nah, kalau menurut kacamata cowok.
Menurut gue sih kalau si Neo bisa kasih kebahagiaan untuk Aurel.
Kayaknya sih nggak ada masalah.
Tenang aja, Frey.
Aku pasti bahagia kok.
Kalau gitu tunggu apa lagi?
Rel, lo harus dapetin dia.
Sip, kita
Kamu tuh gimana sih?
Udah 3 kali kamu ngirim barang salah terus.
Sekarang kan perusahaan maju, Bu.
Yang ngirim barang cuma dua orang, saya sama teman saya.
Bu, kalau ibu mau tahu, Bu, saya udah 3 hari 3 malam, Bu, nggak tidur.
Malah nyari alesan lagi.
Dengar ya, perusahaan ini lagi ngejar omset.
Lagian siapa yang bisa tidur dalam keadaan kayak begini, ha?
Kamu tuh gimana sih?
Harusnya kamu kasih contoh sama bawahan kamu dong.
Kamu harusnya bikin mereka merasa memiliki perusahaan ini.
Bukannya malah kamu tidur.
Pak Neo ada yang nyariin.
Tapi yang jelas senyum gadis itu manis banget.
Yang bisa aku lakukan?

oh ada begitu
Repot-repot.
Enggak kok, nggak repot sama sekali. Lihat kan, nggak repot kan?
Makanya kasih tahu.
Kan udah gue bilang, nggak perlu. Ya nggak perlu.
Kok diajak ngomong malah pergi sih?
Asal lu tahu aja ya.
Kemarin itu gue sama sekali gak bermaksud buat nolongin lu.
Kamu itu udah nyelamatin nyawa aku.
Tapi kamu gak pernah mau ngungkit-ngungkit masalah itu.
Itu yang bikin aku tambah terharu.
Dengar ya, sekarang gue lagi sibuk.
Jadi gue harus pergi, oke?
Mungkin peristiwa itu nggak berarti apa-apa.
Tapi buat aku,
Kamu itu adalah penyelamat aku.
Makanya kasih tahu dong apa yang bisa aku lakuin untuk kamu.
Enggak, kamu nggak boleh pergi.
Kamu nggak boleh pergi.
Sampai kamu bilang apa yang bisa aku lakuin untuk kamu.
Apa aja deh.
Tapi kalau misalnya kamu nggak mau bilang hari ini nggak apa-apa.
Besok juga bisa.
Tapi kalau besok gak bisa juga nggak apa-apa.
Kok besoknya lagi.
Nah, kalau besoknya lagi nggak bisa, besok-besoknya lagi aja, nggak apa-apa.
Aku akan terus datang ke sini.
Kalau gitu.
Gue minta dibikinin patung yang gede.
Aku
tapi aku oke gak bisa
Yang gede.
Rel, kamu

Tahu, dulu permintaan kamu apa ya?
Aku cuma berharap suatu saat nanti aku bisa ngeliat kembang api bareng sama cowok yang paling berarti dalam hidup aku.
Lo semua lihat kan?
Dia itu tadinya udah ninggalin gue. Tapi dia balik lagi untuk nyelamatin gue.
Udah jelas-jelas cowok itu cowok yang gue cari.
Dia tuh rela ngorbanin nyawanya buat gue.
Mas Rey, bajunya sudah saya setrikakan.
Taruh di kasur aja.
Makasih ya, Pak.
Mas Freko kelihatannya murung sekali.
Apa ada masalah?
Cuma lagi nggak dapet ide untuk gambar apa.
Saya memang tidak mengerti soal desain-desain ini.
Tapi saya mengerti tentang perasaan manusia.
Masih pura-pura nggak tahu, Mas Frey.
Saya tahu betul kalau Mas Frey itu sangat mencintai Non Aurel.
Bisa aja, Pak.
Mas Bray, kalau menurut saya,
Cinta itu sama seperti Mas Bray biasa menggambar.
Kalau Mas Frey tidak memulai menggambar,
Maka kertas ini akan tetap putih, bersih, tanpa coretan.